Jenazah sopir beserta bangkai truk korban tebing longsor di lokasi penambangan pasir hulu Sungai Putih akhirnya berhasil dievakuasi Kamis sore.
Proses evakuasi berlangsung hingga 5 jam lamanya karena korban terjepit ruang kemudi di bawah longsoran batu.
Beginilah kondisi jenazah Samsul Abidin saat akan dievakuasi dari timbunan material longsor tebing Sungai Putih, Karangrejo, Blitar pada Kamis sore.
Pemuda ini kondisinya telungkup dan sudah membusuk karena telah tertimbun selama 5 hari.
Sementara bagian kakinya terjepit ruang kemudi truk yang dikendarai.
Proses evakuasi jenazah Samsul berlangsung dramatis setelah tim gabungan beserta warga akhirnya berhasil mengangkat korban setelah 5 jam berusaha keras dengan menggunakan alat berat.
Sebenarnya kita tidak ada keterlambatan karena memang lokasi itu sangat sangat rawan sekali sehingga kita memerlukan perhitungan dan kerjasama baik dari kepolisian, TNI maupun masyarakat itu sendiri.
Tidak semua operator alat berat itu bersedia melakukan pekerjaan seberat ini.
Jenazah akhirnya dilarikan ke Rumah Sakit Ngudi Waluyo untuk divisum sebelum dibawa ke rumah duka di Tulungagung.